Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyampaikan pidato politik di tenis indoor Senayan Selasa siang.
Dalam pidatonya, AHY menyampaikan keresahan rakyat dalam masalah ekonomi dan menyinggung adanya segelintir pihak yang berupaya melanggengkan kekuasaan.
Dalam pidato politik yang disampaikan Ketua Umum Partai Demokrat AHY, ia menegaskan pemerintah saat ini masih tidak berpihak dengan rakyat.
Ia menekankan banyaknya PHK yang terjadi akhir-akhir ini dan terbongkarnya pejabat pajak merupakan salah satu masalah besar yang ada di Indonesia.
Ahy juga menyoroti mengenai adanya segelintir pihak yang berupaya melanggengkan kekuasaan dengan cara menunda pemilu 2024.
AHY menegaskan komitmen Demokrat bersama rakyat untuk memperjuangkan perubahan dan perbaikan bersama dengan koalisi perubahan.